Warteg alias warung Tegal. Keberadaan warung makan ini seolah menjadi obat lapar bagi
Semua kalangan. Banyaknya pilihan makanan dengan harga murah serta lokasi yang mudah.
Ditemui membuat warteg digemari konsumen. Tadi ya tumis jamur, ikan teri sambal, terus.
Tahu dadar, itu sambal, pastinya ada sambelnya. Nggak begitu paham sih saya, tapi ya taunya.
Warteg banyak di Indonesia, di Jawa-Jawa gitu ya. Makanan rakyat gitu dah. Pilihannya sih.
Apa masakan tradisional gitu, masakan nasional gitu. Variasi menunya tuh banyak. Favorit saya itu.
Bakwan udang. Enakan makanan warteg atau makanan rumah, Mas? Ya sebenarnya sih enakan.
Masakan rumah sebenarnya. Menurut ahli kuliner William Wongso, warteg muncul di
Ibu kota Jakarta sejak tahun 1950. Bangunan warteg mulanya hanya seluas 3 kali 3.
Beragam lauk pauk dan sayuran diletakkan pada etalase kaca serta kehadiran bangku kayu.
Memanjang sebagai alas duduk menjadi ciri khasnya. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di